Silahkan masuk, Pak.

Hati ini terasa sangat hangat menerima love card dari Rena ini.
Dan sampai hari ini.
Aku masih tidak paham.
Kenapa aku begitu menyayangi Rena?
Aku tidak bisa membenci dia.
Rasa sayangku setiap hari justru semakin bertambah pada Rena.
Maafin tante ya, Reina.
Tante sebenarnya sayang sama kamu.
Semoga saat kamu tahu semuanya.
Kamu gak benci sama tante.
Nino sungguh-sungguh menyayangi Reina.
Seandainya Nino tahu siapa Reina sebenarnya.
Apa yang akan dia lakukan?
Opacan punya hadiah buat Rena.
Oma ambilin es krimnya ada rasa coklat, vanila, strawberry, mau yang mana?
Jadi nggak boleh banyak-banyak makan es krim.
Lagi pula ini masih pagi dan kami segera pamit.
Kok buru-buru, Ros?
Sebelum Rena pulang, pamit dulu sama Opacan sama Omacan ya.
Ketemu lagi ya. Makasih ya, sayang.
Padahal Oma masih pengen main sama kamu.
Ya udah gak apa-apa, Rena harus pulang ya.
Di hadapanku ini adalah Reina bersama ayah kandungnya.
Dan opa omanya yang sesungguhnya.
Baik, aku pulang ya.
Ya sayang, hati-hati di jalan.
Jadi anak pinter ya.
Terima kasih.
Makasih banyak ya, Ros.
Kok lagi-lagi sikap Rosa begitu ya?
Kayak ketakutan kita mau ambil Rena dari dia.
Gue takut banget.
Gimana nasib gue kalau kebenaran soal Reina terbongkar?
Mereka pasti benci banget sama gue nanti.
Bisa-bisa mereka suruh Nino ceraiin gue.
Ma, nggak boleh ngomong kayak begitu.
Mungkin aja kan mereka lagi ada kesibukan berusaha.
Jangan mikir yang aneh-aneh lah, Ma.
Ma, udah mama gak usah pikir yang aneh-aneh ya.
Rosa tadi tuh udah baik.
Udah nganterin Rena ke sini.
Ya. Ya, Pak. Mas itu.
oh haram mariana tuh mini dewi
berarti aku di sana
Oma baik banget.
Oma udah mau antarin aku.
Buat kasih semua love card. Kita pulang ya.
Ini Angga lama banget sih nyampenya. Sabar. Kalau telat gimana?
Eh, sorry telat. Enggak. Aku tuh udah sejam loh nungguin kamu di sini. Bisa nggak sih?
On time. Ya udah, jangan marah-marah, udah minta maaf kan. Oke, aku salah, aku minta.
Maaf sekali lagi. Semalam tuh bergadang. Jadi bangunnya agak telat. Sorry.
Udah Michi, jangan berantem hanya karena hal kecil. Persiapan pernikahan kalian.
Ini bisa jadi ujian pertama kalian. Gimana mempersatukan pendapat
Kepala dalam persiapannya. Ingat loh, jangan sampai persiapan pernikahan kalian.
Yang harusnya indah buat hari bahagia kalian malah jadi masalah. Hanya karena
Kalian mengedepankan ego masing-masing. Ya? Ya, Tante setuju banget, Tante benar.
Tuh, kamu dengerin apa kata mama kamu tuh. Kita tuh gak boleh emosian. Masalah.
Bisa dibicarakan baik-baik. Ya kamu juga dengerin dong.
Ya aku denger kan aku udah minta maaf. Udah.
Belum dibahas lagi.
Dibalas juga DM-nya.
Hai Kak Riki, kita approve ya. Besok jam 8 pagi di posting ya, Kak. Makasih, Kakak.
Besok jam 8 pagi.
Itu bisa jadi.
Akhir pernikahan lo.
Dan suami lo, Sa.
Gemoy udah pulang.
Ya udah kalau gitu hati hati ya.
Sayang, mama sama papa pergi dulu, kamu jagain oma ya.
Kita salim dulu.
Silahkan Bu Bos.
Putri ceritanya Miss Kiki, Bu.
Mau belanja bulanan.
Soalnya kan beras habis.
Terus buah-buahan habis.
Nugget kesukaannya Rena pun habis.
Pokoknya semuanya perlengkapan dapur habis, Bu.
Saya telat ngasih ke kamu.
oh cukup cukup
Ntar kalau kurang telepon saya ya.
Habisin Kiki siap-siap terus berangkat ya, Bu ya.
Ya, udah hati.
Ya.
Din, kamu tolong kasih tahu ke Papa Surya.
Tolong bawa hasil rekam medisnya ya.
Supaya bisa dipelajari dokter Maisa.
Yaudah aku chat dulu ya.
Kamu udah cari dokter yang terbaik untuk papa.
Semoga hasil pemeriksaan papa hari ini baik baik saja ya.
Semoga papa sehat.
Supaya kita bisa langsung memberitahukan identitas Rena ke papa.
Saya nggak mau ngambil resiko.
Semoga nanti kalau papa udah tahu semuanya.
Akan baik-baik aja ya, Mas.
Jennifer.
Jadi hari ini aku mau ketemu sama pimpinan redaksi majalah Couple.
Dan aku mau nanyain tentang cover majalah yang ada Ricky Alexander dan Elsa Anindita.
Siapa tahu kamu ketemu covernya di.
Boleh, boleh, boleh.
Kamu ketemuan di mana?
Saya mau ketemuan di Finland Cafe.
Nanti siang sekitar 1 jam lagi bisa?
Oke, sekarang saya siap siap mau jalan ya.
Yaudah, oke kalau gitu.
Semoga kali ini berhasil.
Masa kamu tuh kerja 24 jam sih?
Udah bilang sama bos kamu kalau hari ini.
Kamu mau di rumah.
Mau istirahat, mau santai-santai gitu.
Masa kerja tiap hari?
Nggak ada berhenti berhentinya.
Nggak ada habis-habisnya sih, Ren.
Ini aku diajak ketemuan sama Jennifer kok, Ma.
Ketemuan sama Mbak Jennifer.
Kamu tuh kok nggak bilang sih dari tadi sama mama.
Kamu tuh kalau janjian sama perempuan.
Apalagi modelnya kayak Mbak Jen gitu.
Kamu harus buru-buru, harus on time.
Gak boleh telat.
Ayo dari sana pergi, pergi.
Yaudah, aku pamit jalan ya, Ma.
Salam sama dia ya dari mama.
Jangan lupa loh salamin dari mama.
Aku jalan.
Randy sama Mbak Jen itu benar-benar berjodoh.
Gak kaleng-kaleng deh jodohnya.
Mudah-mudahan ya Gusti.
Ini.
aku buat ini
Aku.
Angga, kamu ke sini nggak?
Kenapa kita nggak nikah besok aja?
Kalau bisa besok.
Kamu apaan sih, enggak?
Ada-ada aja kamu nggak?
Kamu tau gak?
Aku tuh jadi laki-laki yang paling beruntung bisa milikin kamu.
Dilamar terus nggak ditolak.
Mau terima kasih sekali lagi sama tante.
Karena saya diizinin untuk.
Menikah sama anak tante.
Milikin Michi untuk selamanya. Sama-sama, Ngga. Papa mau ke dokter sama Al dan Andin. Aku.
Dan aku juga kepikiran kondisinya papa.
Sebaiknya aku ikut aja sama papa ke dokter.
Gak usah, kamu di rumah aja lah.
Ya, tapi aku benar-benar mau ikut, Pak.
Kan aku ada Al sama Andin.
Tapi aku di rumah juga gak ngapa-ngapain, Pa.
Kalau aku diem di rumah nungguin kamu.
Aku malah gak tenang.
Lebih baik aku ikut.
Aku bisa temenin dan bisa.
Lihat sendiri, Pa.
Ya udah, kamu ikut ya.
Apa pun yang terjadi hari ini.
Aku pasrah ya Allah.
Cuma satu pintaku.
Papa tetap sehat.
Pa, Ma. Pa.
Tas aku di situ, Pak. Boleh tolong ambilin?
Aku sama Mas Al ke sini mau jemput papa.
Papa udah siap kok.
Nah, ini dia.
Ini Papa sekalian bawa rekam medis Papa.
Jadi nanti dokternya bisa lihat.
Mau jalan sekarang, Pak?
Tadi Mama udah tanya sama Papa dan Papa bilang boleh.
Iya kan, Pak?
Apa mama mau cegah aku untuk bilang ke papa soal Reina?
Sepertinya Mama Sarah ketakutan kalau Papa tahu soal Rena.
Sampai-sampai mau ikut.
Apa Andin sama Al gak mau aku ikut ya?
Mereka terlihat seperti keberatan.
Makasih ya Andin, Al.
Kalian pakai repot-repot.
Udah seharusnya kan.
Kami semua pengen papa sehat.
Amin, insya Allah.
Mama mau ngomong sesuatu?
Semoga papa selalu dalam keadaan sehat ya.
Ya kan, Din?
Itu doa kita semua.
Kok kayaknya mama dari tadi sikapnya aneh.
Seperti ketakutan.
seperti kata kota
Sekali.
seperti kata kota
Jen?
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
Kamu.
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
Minum?
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
seperti kata kota
Cappuccino.
seperti kata kota
udah lama nunggu ya
engga baru kok
kamu mau pesen makan atau minum
Apa, Kak?
Baik, Kak, ditunggu ya.
Rin, kita tunggu sebentar ya.
Tadi pimpinan majalah redaksi Couple, namanya Pak Andre.
Dia bilang ke saya kalau dia kena macet di daerah Senayan.
Katanya ada kecelakaan.
Jadi telat dikit nggak apa-apa ya?
Semua perlengkapan udah dibeli.
Semoga yang ada di list nggak sampai kelewat.
Jadi Kiki nggak perlu balik-balik lagi.
Makasih ya.
Pas banget Kiki ketemu Mas Randy di sini.
Sekalian aja Kiki bilang sama Mas Randy kalau Kiki udah mulai masuk kuliah.
Cewek yang sama Mas Randy.
Kok cantik banget.
Ini titel dokternya panjang juga ya kayak lokomotif.
Kencang banget, Pak.
Dia sekolahnya berapa lama ya?
Makasih Al, Andin.
Udah ngajak papa ke sini.
Yang penting papa sehat.
Bapak harus sehat.
Pa, aku ke toilet dulu sebentar ya.
Andin temenin mama yuk.
Mama pegangin ya.
Kenapa Mama Sarah ajak Andin?
Apa mama mau bujuk Andin untuk gak bilang ke papa?
Lagi mikirin nama dokternya panjang juga ya.
Kasih tahu papa hari ini.
Ya, tergantung hasil pemeriksaan papa.
Makanya aku sama Mas Al juga bawa ke sini untuk memastikan itu.
Mama takut nih. Mama takut nanti papa kenapa-kenapa.
Kamu tega.
Terus mau berapa lama lagi mau ditutupin?
Mau kayak gini terus?
Nutupin ke papa kalau misalkan cucunya itu masih hidup.
Cucunya belum meninggal.
Dan cucunya itu adalah Rena.
Tapi papa kan tetap bisa sering ketemu sama Rena, Din.
Terus bagaimana dengan kelakuan
Bertahun-tahun aku nyalahin diri aku sendiri, Ma.
Bertahun-tahun aku nguatin diri aku sendiri.
Aku buang anak mama.
Aku buang Elsa dan aku bilang ke mama.
Kalau Elsa itu udah meninggal.
Apa mama maafin aku gitu aja, Ma?
Udah bertahun-tahun aku diam.
Aku rasa udah cukup aku diam.
Aku minta maaf sama mama kalau aku pernah janji.
Kalau aku gak akan ngasih tahu ini ke papa.
Tapi aku rasa itu kejam.

Dan aku bilang ke mama.
Elsa itu udah meninggal.
Apa mama maafin aku gitu aja, Ma?
Aku diem.
Aku rasa udah cukup.
Aku diam. Aku minta maaf.
Maaf sama mama kalau.
Aku pernah janji. Kalau aku gak.
Akan ngasih tahu ini.
Tapi aku rasa itu kejam.
Aku ternyata nggak bisa bohong sama papa.
Aku gak mau nyakitin papa.
Gak mau papa ngerasa.
Rasain sama seperti aku rasain selama 4 tahun.
Kenapa Mama sampai
Aku sangat sayang sama mama.

Maafin hamba.
Ya Allah, sebenarnya juga berat buat aku ya Allah.
Aku juga takut.
Aku takut terjadi sesuatu sama papa.
Tapi yang aku tahu papa pasti gak akan suka dibohongin.
Dan aku gak mau buat papa kecewa.
Pak.

Gimana di jalan ke sini?
Lancar sih lumayan, makanya agak cepet ke sini. Iya.
Maaf Pak, ini tadi seseorang nitipin surat ini, katanya buat Bapak.
Orang itu nggak sebutkan namanya, Pak. Tadi begitu menitipkan ini, orangnya langsung pergi.
Tugas saya hanya menyampaikan saja ke Bapak.
Siapa, Ren?
Saya juga nggak tahu.
Saya tunggu di toilet lantai satu.
Jen, sebentar ya. Kamu tunggu di sini aja.
Aku pergi dulu.
Siapa-siapa. Jadi Anda
Minta saya ke sini.
Kau
Hei!
gak ada siapa siapa
gak ada siapa siapa
jadi anda yang minta saya ke sini
Kok kamu sendirian?
Mama masih di kamar mandi, Pa.
Aku agak sedikit mual.
Kalau lama-lama di kamar mandi.
Makanya aku langsung balik.
Mata kamu merah, nak.
Mungkin karena efek.
Jadi sampai keluar air mata.
Andin pasti nangis karena Mama Sarah desak Andin.
Untuk gak bilang ke papa soal Reina di toilet tadi.
Dipanggil, Pak?
Apa ini cuma perasaanku aja?
Tapi aku lihat kok mama seperti habis nangis.
Mata Andin juga tadi kan merah.
Ada apa sebenarnya nih?
Silahkan masuk, Pak.
mama tunggu di sini t
Cafe.
Dia tuh udah terobsesi sama aku.
Kamu percaya sama aku.
Kalau aku itu setia.
Jangan kemakan omongannya Ricky, sayang.
Nino masih galau gara-gara Ricky.
Sekarang mending gue pikirin aja soal Mbak Andin.
Dari hasil rekam medis Pak Surya ini,
Pak Surya sudah 3 kali mengalami serangan jantung.
Jadi kita harus tuntaskan penyebabnya.
Untuk Pak Surya.
Dan MRI jantung.
Perlu rawat inap, dok?
Pasien kalau mau pulang bisa.
Tapi kalau pasien mau nginep juga bisa.
Jadi bisa istirahat.
Hasil pemeriksaannya keluar.
Kalau begitu rawat inap saja, Prof.
Kalau begitu saya setuju.
Saya akan minta rumah sakit.
Untuk carikan kamar buat Pak Surya.
Terima kasih, Prof.
Ya demi kesehatan papa ya.
Ya nggak apa-apa.
Papa rawatin apa aja.
Terima kasih ya, Prof.
Kalau dia mau ngasih tahu ke papa soal makamnya kosong itu.
Mbak Andin udah ngasih tau papa belum, Ma?
Apa dia udah datang ke rumah?
Kok teleponnya dimatiin sama mama?
Pemeriksaan udah selesai.
Papa akan menjalankan beberapa pemeriksaan dulu, Ma.
Jadi papa harus masuk kamar rawat inap.
Karena beberapa pemeriksaannya akan dilakukan di kamar kecuali MRI.
Jadi selama pemeriksaan.
Papa harus menginap sampai pemeriksaannya selesai.
Semoga semuanya lancar ya, Pak. Hasilnya juga.
Bagus.
Kenapa, Mah? Kok dimatiin?
Sa.
Papa lagi di Jakarta Hospital.
Di sini ada Al sama Andin.
Mama gak mau mereka curiga kalau mama teleponan sama kamu.
Al sama Mbak Andin bawa papa ke rumah sakit.
Apa mereka mau mastiin kondisi papa?
Terus mau bilang soal makam itu.
Gue harus cegah mereka.
Kenapa engkau pulang-pulang menangis begitu?
Kasih tahu Uya yang Kiki.
Uya siap mendengar keluh kesah Ayang Kiki.
Ditikung sama siapa ya?
Ah, Ayang Kiki mah ceritanya kagak tuntas.
Jalan-jalan ke pasar Cakung.
Kalau memang ayang Kiki ada yang nikung.
Abang Uya siap untuk menampung.
Kenapa gak balik-balik ya Randy?
Jennifer.
Kalau Jennifer tahu saya dikeroyok, dia pasti khawatir.
Kenapa ya nggak diangkat?
Aduh, ini bibir kamu luka loh.
Udah gak usah. Enggak, ayo.
Udah, ayo bisa berdiri nggak?
Mau saya bantuin?